Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19, Wiku Adhisa Smito menegaskan pemerintah menanggung biaya tes swab jika dilakukan di fasilitas kesehatan rujukan pemerintah, baik untuk pasien maupun mereka yang masuk dalam kontak tracing.
Namun Satgas COVID-19 segera melakukan pengaturan harga tes swab agar bisa dijangkau masyarakat, menyusul adanya inisiatif warga melakukan tes swab mandiri.
Prinsipnya apabila untuk pasien dan dilakukan di fasilitas kesehatan rujukan pemerintah, maka tes swab tersebut adalah gratis.
Demikian juga dalam konteksnya kontak tracing, apabila dilakukan testing terhadap swabnya adalah menjadi tanggungan pemerintah.
Untuk masyarakat yang melakukan tes secara mandiri di fasilitas kesehatan swasta.
Kami juga akan segera melakukan pengaturan terhadap harga.